Salah satu kuliner asal Madura yang banyak kita temui di Jakarta adalah nasi bebek.
Sebenarnya ada berbagai macam model nasi bebek ala Madura ini.
Namun, yang paling familiar bagi lidah orang Jakarta adalah nasi bebek dengan siraman bumbu hitam.
Kombinasi antara gurihnya daging bebek dan rasa pedah kaya rempah bumbu hitam.
Membuat banyak orang ketagihan dengan nasi bebek Madura.
Salah satu nasi bebek Madura yang terkenal di Jakarta adalah nasi bebek Maisa.
Usaha kuliner yang dimulai sejak tahun 1991 di kawasan Cipinang, Jakarta Timur ini.
Sudah tidak asing bagi para penikmat kuliner bebek di Jakarta.
Bumbu hitam kaya rempah yang pedasnya nonjok.
Sebenarnya merupakan bumbu yang digunakan untuk merebus daging bebek.
Tidak main-main, proses merebus daging bebek beserta bumbu hitam ini menghabiskan waktu hingga 3 jam.
Hal ini untuk memastikan daging bebek menjadi empuk.
Beda, beda, ada yang sama, ada yang beda.
Soalnya bumbu itu ada yang dibikin mentang, kuning, setengah matang udah gitu ya.
Jadi punya ciri khas masing-masing gitu.
Dalam sehari, warung nasi bebek Maisa bisa menjual 300 hingga 400 ekor bebek.
Maisa mengaku setiap hari pelanggannya sudah mulai mengantre untuk membeli nasi bebek Madura di tempatnya sejak jam 5 pagi.
Bagi penikmat kuliner di Jakarta, tentu tidak asing lagi dengan soto Madura.
Soto asal pulau di timur laut Pulau Jawa ini bisa ditemukan hampir di seluruh penjuru Jakarta.
Salah satunya adalah soto Haji Katijo.
Usaha kuliner soto Madura yang berada di Jalan Biak, Jakarta Pusat ini sudah berdiri sejak tahun 19.
Walaupun rasa soto yang dijualnya terasa kental dengan rempah-rempah.
Menurut Ngatijo, bahan bumbu soto Madura justru sangat sederhana dan ringan dibanding soto-soto lainnya.
Bumbunya tuh simple ya, lain dengan soto Lamongan.
Kalau Lamongan tuh bumbunya agak komplit.
Tapi kalau soto Madura aslinya itu bumbunya cuma simpel, cuma sedikit.
Ya cuma hanya kasih bawang merah, bawang putih, terus jahe sama.
Merica sama daun bawang, udah itu aja.
Soto Madura juga tidak harus melulu berbahan dasar daging sapi.
Daging ayam pun juga bisa jadi bahan soto Madura.
Dengan varian yang melebihi 100 macam serta banyaknya varian soto yang menggunakan nama-nama daerah asal di Indonesia.
Tidak heran bila soto dinobatkan sebagai kuliner asli Indonesia.
Gatot Trihardianto, Kuncoro, Jakarta.